Masuknya virus Zika terus ditingkatkan.
Kantor Kesehatan Pelabuhan KKP Bandar Udara Kuala Namu, Deli Serdang.
Memeriksa secara intensif suhu tubuh penumpang yang tiba dari Singapura.
Pemeriksaan ini untuk mengantisipasi penyebaran virus Zika.
Selama 8 hari pemantauan, KKP belum menemukan penumpang yang diduga terinfeksi virus Zika.
Petugas kantor kesehatan pelabuhan KKP Bandar Udara Kuala Namu Deli Serdang.
Memantau suhu tubuh penumpang asal Singapura yang tiba di bandara tersebut.
Pemantauan ini untuk mengantisipasi penyebaran virus Zika.
Pemantauan dilakukan dengan alat pemantau suhu tubuh atau thermal scanner.
Alat ini bisa mendeteksi suhu tubuh khususnya di atas 30 derajat Celcius.
Nah, yang pertama kalau dia terpantau suhu badannya meningkat dari thermal scanner.
Kita juga lakukan namanya body clean desinfektan.
Artinya melewati alat yang satu lagi.
Itu kita semprotkan.
Semua penumpang, artinya semua sudah yang di dalam pesawat, yang satu pesawat.
70%, termasuk tas-tas tentengannya yang ada di bagasi.
Pemantauan ini akan dilakukan sampai ada instruksi penghentian dari Menteri Kesehatan.
Selama 8 hari pemantauan,
Petugas belum menemukan penumpang yang diduga terinfeksi virus Zika.
Selain mendapatkan pemeriksaan suhu tubuh melalui thermal scan ini.
Para penumpang yang berasal dari Singapura.
Sudah lolos pemeriksaan suhu tubuh juga akan diberikan kartu kewaspadaan kesehatan.
Kartu ini berfungsi bagi mereka yang dalam masa 10 hari sejak kedatangan.
Mengalami gejala demam ataupun batuk-batuk.
Maka mereka bisa mengisi kartu ini dan membawanya ke fasilitas kesehatan yang berada di sekitar mereka.
Data ini juga nanti akan terekam di pihak kantor kesehatan pelabuhan Bandara Kuala Namu.
Setiap hari ada ratusan penumpang asal Singapura.
Yang tiba di Bandara Kuala Namu.
Yan Prabudi, Deli Serdang.
Universitas Airlangga Surabaya, Jawa Timur.
Senin siang mengklaim mempunyai konstruksi dasar vaksin virus Zika.
Mereka siap memproduksi massal apabila pemerintah ingin membuatnya.
Sejumlah tim peneliti dari Avian Influenza Research Center atau AERC.
Universitas Airlangga Surabaya.
Sibuk memindahkan prototipe vaksin untuk mencegah penularan virus Zika.
Vaksin ini diklaim dapat mematikan virus Zika.
Tim peneliti membuat vaksin dari campuran dua virus yang berbahaya.
Dengan tambahan beberapa penawar antivirus.
Setelah diuji di laboratorium, ternyata virus Zika langsung mati.
Ketua Tim Penelitian Khairul Anwar Nidom.
Menyimpulkan virus Zika tidak berbahaya dan juga tidak mematikan.
Zika juga kita lakukan.
Penelitian-penelitian mendalam terhadap vaksin Zika.
Dengan secara membuat konstruksi dasar.
Sehingga nanti tinggal tunggu kalau pemerintah memang mengizinkan membuat vaksin Zika, kami siap.
Jadi oleh karena itu tinggal tergantung pada pemerintah mengambil keputusan vaksinasi atau tidak.
Meski tim sudah berhasil menemukan konstruksi dasar vaksin virus Zika hingga saat ini.
Masih belum ada respon dari pemerintah pusat untuk bekerja sama maupun memproduksi vaksin ini secara massal.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.